Setelah menunggu cukup lama, akhirnya peraih medali pada Olimpiade dan Paralimpiade Rio de Janeiro 2016.
Mendapat bonus yang dijanjikan oleh pemerintah.
Para olimpian beserta pelatih menerima bonus mulai dari 800 juta rupiah hingga 5 miliar rupiah.
Senyum bahagia menghiasi wajah para atlet dan pelatih peraih medali pada Olimpiade dan Paralimpiade.
Yang digelar di Rio de Janeiro beberapa waktu lalu.
Bonus yang dijanjikan akhirnya diserahkan Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi Rabu siang di Jakarta.
Kepada para pahlawan olahraga ini.
Salah satu penerima bonus adalah peraih medali emas cabang olahraga bulu tangkis.
Pasangan ganda campuran Tontowi Ahmad dan Liliana Natsir.
Pasangan ini mendapat bonus paling besar, yakni 5 miliar rupiah per orang.
Apa pun itu kita syukuri ya, maksudnya kita lihat dari pemerintah juga udah luar biasa perhatiannya.
Dari Pak Presiden, dari Pak Menpora juga udah mengapresiasi kita, kita menghargai itu dan kita bersyukur.
Dengan bonus ini ya mudah-mudahan bisa memotivasi adik-adik kita untuk lebih berprestasi di Olimpiade berikutnya.
Bonus 1 miliar rupiah juga diberikan kepada Ni Nengah Widiasih, lifter peraih perunggu pada Paralimpiade.

Bonus ini memiliki banyak arti baginya dan atlet Paralimpiade lain.
Sangat luar biasa buat, bukan hanya buat saya pribadi, tapi buat keluarga saya juga, buat orang tua saya juga.
Jadi ya saya sangat bersyukur dan berterima kasih sekali kepada Presiden Indonesia, Menteri Olahraga dan pemerintah Indonesia karena.
Selain duet Owi Butet dan Nengah Widiasih, jajaran pelatih Olimpian mendapat bonus masing-masing 800 juta rupiah.
kemenpora berharap bonusnya akan berjaya
Bonus yang diberikan kepada sejumlah atlet pemenang kompetisi olahraga paling bergengsi di dunia ini dapat menjadi penyemangat bagi calon olimpian lain dari tanah air.